Siswa yang berprestasi. Nah, di bidang matematik ada Wulandari, di bidang bahasa Inggris ada Samuel, dan di bidang sastra ada kamu. Saya, Bu? Beneran? Iya. Oleh karena itu, Ibu harap orang tua kamu bisa datang untuk menyaksikan pemberian penghargaan tersebut.
Ya, insya Allah bisa, Bu. Nanti saya akan coba kabarin orang tua saya di kampung.
Kalau Wulan sih tadi masih di kelas, Kak.
Tapi nggak tahu deh sekarang di mana.
Kok tumben Kak Rahman yang jemput?
Gimana Wulan? Di sekolah baik-baik aja kan?
Baik sih, Kak, cuman tadi dia dihukum guru soalnya dia nggak merhatiin pelajaran.
Ya Allah, kok Wulan bisa dihukum?
Oh, ini mungkin karena pengaruh pacarnya.
Iya, kayaknya Wulan udah punya pacar.
Siapa, Kak? Yang mana, Kak, orangnya?
Kalau yang mana kakak belum tahu orangnya yang mana.
Tapi kalau nggak salah namanya itu.
Eh, gimana gimana? Kita jadi nggak ngerjain sisa?
iya nggak ngerjain
Itu si Ray sama Joshua nungguin kita.
Kak Rahman, kalau gitu.
Devon pamit dulu ya, soalnya ada tugas kelompok yang harus Devon kerjakan.
Sampai ketemu, Kak.
Semangat ya belajar ya. Siap. Sob, lo lain kali kalau ngomong hati-hati dong. Lo bisa ngerusak.
Tadi gue ketemu sama kakak lo.
Kalau lo tuh udah punya pacar.
Kalau sampai ketahuan Devon.
Terus ngasih tahu soal gue pacaran sama Roman.
Kak Rahman didengerin.
Dia kan suka berlebihan kayak lo.
Cuman nyebut-nyebut nama penyiar radio doang.
Eh, disangkanya pacar gue.
Udah, gue mau balik.
Dah, Mister Kecoa.
Kayaknya Wulan ada nutupin sesuatu dari gue.
Nanti gue bakal cari tahu soal Gibran.
Yang harus gue urus itu adalah Samuel.
Ayo, ada urusan yang lebih penting.
Lah, ora usah kok kasih puisi. Ah.
Kue kak, apa sih?
Tapi emangnya kalau gue kasih Gina kue,
Ya sudah, nanti saya bantu.
Ah, serah lu deh.
Yang penting ntar pas kita di rumah Gina.
ntar yang ada dia malah tambah bete
Tambah ngambek sama gue.
Aduh, kalau itu sedikit susah.
Tapi nanti usahakan saya lah.
pokoknya jangan kebulak balik
Nggak, dialognya udah datar aja biasa.
Dicariin nggak ada-ada.
Di kolong meja, di WC, di atas genteng.
Ternyata kalian ada di sini.
Hari ini adalah hari keberuntungan lo sama si Darren.
Keberuntungan gue sama Carlo.
Lah emangnya kita dapet doorprize, dapet undian berhadiah?
Ada kayu jati basah kena air keran.
Bobby yang baik hati ingin kasih traktiran.
Masa nunggu ikan emas jadi ikan mbak?
Tapi Bob harus hari ini banget gitu.
Sekarang kan.
Maksudnya bisa besok atau lusa.
Nunggu apa lagi ya?
Oke, makasih.
Kalian sebutin tempatnya di mana.
Ayolah, berang-berang makan berkat.
Gagal sudah gue berencana.
Apa boleh buat.
Eh, kalau pada nggak senang sih mau gua traktir.
Ah, ko salah lihat.
Terus senang.
Ada burung jinak bisa berenang.
Lu pada gua traktir makanan enak.
Harusnya pada senang.
Sampai aja gue jadi korban pemerasan kayak.
Alhamdulillah, honor radio udah turun.
Lumayan, gue jadi punya uang buat pacaran.
Gue harus nyicil utangnya Wulan.
Terus kirim buat bapak sama.
Kamu tadi habis dihukum kan?
Disuruh lari di lapangan sama guru kamu?
Kakak tahu dari Devon.
Kamu kenapa sih, Lan?
Kok jadi nggak beres kayak gini?
Nggak beres apanya sih, Kak?
Kamu dihukum sama guru kamu.
Siapa sih yang ngajarin kamu?
Pacar kamu yang namanya Gibran itu.
Lebih baik kamu gak usah pacaran sama cowok.
Yang berpengaruh buruk buat kamu.
Kamu udah putusin dia?
Kalau papa pulang dan kamu belum putus sama pacar kamu.
Kakak akan aduin semua ke Papa.
Dan satu lagi.
Nanti sampai di rumah.
Dan kamu gak boleh ke mana-mana.
Tapi Kak, hari ini aku ada.
Pokoknya kamu nggak boleh ke mana-mana hari ini.
Gue kan udah ada janji sama Roman.
Bu Indah maaf bu.
Aduh, untung ibu ketemu kamu di sini.
Ada yang mau Ibu bicarakan.
Sekolah kita kan semester ini mau memberikan penghargaan kepada siswa-siswa yang berprestasi.
Nah, di bidang matematik ada Wulandari.
Di bidang bahasa Inggris ada Samuel.
Dan di bidang sastra.
Oleh karena itu, Ibu harap orang tua kamu bisa datang.
Pemberian penghargaan tersebut.
Insya Allah bisa, Bu.
Kabarin orang tua saya di kampung.
Tanggal pastinya masih akan dirembukan sama kepala sekolah.
Yang penting sekarang kamu udah tahu.
Supaya kamu bisa kasih kabar ke orang tua kamu di kampung.
Ibu mau ke ATM dulu.
Ini kabar baik banget nih.
Kabarin mama.
Terima kasih ya Allah.
Atas segala nikmat, rezeki dan karuniamu.
Ya Allah, hamba percaya.
Bahwa tidak ada yang terjadi secara kebetulan.
Semua atas kehendak dan izinmu ya Allah.
Kuserahkan semua langkah dalam hidup kepadamu.
Tuntunlah hamba ke jalanmu yang benar.
Lindungilah hamba dan semua orang yang hamba sayangi.
Yaitu mama, papa, adik hamba Yola.
Dan Wulandari.